Puluhan warga di Karawang, Jawa Barat nekat memblokir akses jalan menuju pusat pemerintahan setempat.
Warga kesal lantaran sampah yang menumpuk selama beberapa bulan terakhir tak pernah diangkut petugas.
Warga Dusun Cinango 2, Kelurahan Karawang Wetan, Karawang, Jawa Barat nekat memblokir jalan dengan menggunakan sampah.
Pemblokiran ini dilakukan lantaran mereka kesal dengan tumpukan sampah yang tak pernah diangkut petugas kebersihan.
Tak hanya melintangkan batang pohon ke tengah jalan, warga juga menebar sampah hingga menutupi badan jalan.
Padahal jalan tersebut yang merupakan akses menuju pusat kantor pemerintahan Kabupaten Karawang.
Menurut warga, sampah yang menumpuk tersebut bukan berasal dari bekas sampah rumah tangga mereka.
Warga juga mengklaim banyaknya warga luar yang sengaja membuang sampah di tempat itu.
Bahkan tumpukan sampah tersebut sudah beberapa bulan tidak pernah diangkut oleh petugas Dinas Lingkungan Hidup.
Warga pun terganggu dengan bau busuk dari tumpukan sampah itu sendiri. Warga juga mengeluhkan jika turun hujan, sampah-sampah itu sampai ke rumah-rumah mereka lantaran terbawa arus.
Banjir. Warga sebenarnya sudah melaporkan permasalahan sampah tersebut kepada pihak yang berwenang. Namun hingga kini belum pernah ada tanggapan dari pihak berwenang hingga akhirnya warga pun nekat melakukan aksi blokir jalan.
Akibat pemblokiran jalan ini, kendaraan yang ingin melintas jalan terpaksa harus memutar balik.
Jika aksi warga ini tidak ada respon dari pihak Dinas Kebersihan, mereka akan melakukan aksi yang lebih besar lagi.
Dian Firmansyah, Karawang.